Dalam rekaman kamera pengawas tampak aksi saling serang dua kelompok remaja terjadi di kawasan Rumah Susun Boeing, Kemayoran, Jakarta Pusat, Minggu dini hari kemarin.
Menggunakan batu, kayu, dan bambu, massa menyerang pihak lawan.
Bahkan tidak sedikit remaja yang membekali diri dengan senjata tajam.
Ditemui pada Senin pagi, Koordinator Perhimpunan Pemilik dan Penghuni Rusun Boeing Kemayoran memastikan.
Dua kelompok remaja yang terlibat tawuran itu bukan warga yang tinggal di kawasan ini.
Aksi tersebut bahkan sempat membuat mobil yang diparkir mengalami kerusakan.
Ya, harapan warga dan harapan kami sebagai pengurus menginginkan polisi dan anggota Polri gitu ya bisa menjaga inilah setiap malam minggu gitu loh.
Jangan sampai ada kejadian, karena ini sudah hampir dua kali Pak kejadian begini.
Sementara itu, seorang pemuda mengejar pengendara sepeda motor yang melintas di Jalan Tendean, Jakarta Selatan.
Tanpa diduga, baku pukul terjadi.
Belakangan terungkap perkelahian ini terjadi setelah salah satu di antara mereka melihat kekasihnya berboncengan sepeda motor dengan pria lain di area SPBU.
Saksi menyebut kedua pemuda itu dalam pengaruh minuman keras.
Mabok, orang mabok, hilang kendali, terus sesama teman ribut, terus masalah wanita biasa, masalah pacar lah, begitulah.
Dia habis isi bensin atau gimana sih, Bang?
Enggak, dia habis biasa ngumpul-ngumpul motor kopdar.
Perkelahian dua pemuda ini berakhir setelah warga dan pengguna jalan lain melerai mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.